Kita awali segmen pertama pagi ini dari Nganjuk.
Proses eksekusi lahan pembebasan Tol Ngawi Kertosono di Kabupaten Nganjuk.
Senin siang berlangsung ricuh.
Puluhan warga menolak eksekusi karena harga ganti rugi dinilai terlalu rendah.
Kericuhan tak bisa dihindarkan saat panitera pengadilan membacakan.
Surat keputusan pembebasan lahan pembangunan tol Ngawi Kertosono.
Di Desa Bungur, Kabupaten Nganjuk, Senin siang.
Sejumlah warga bahkan nyaris terlibat baku pukul dengan petugas.
Karena berusaha menghalangi eksekusi.
Polisi akhirnya mengamankan beberapa orang warga karena dianggap sebagai provokator.
Aksi demo ini merupakan bentuk kekecewaan warga terhadap proses pembebasan tanah.
Warga menilai harga ganti rugi.
Lahan sebesar Rp177.000 per meter dinilai terlalu rendah.
Bahkan beberapa warga menolak tanahnya untuk dibayar.
Tanah saya belum dibayar.
Jadi ini saya belum boleh disaruk, disekusi, Pak. Itu. Kalau kemarin.
Harganya belum sesuai.
Kemarin ditawar berapa, Pak?
Kemarin ditawar 80.000 per meter.
Selain Desa Bungur,
Proses eksekusi lahan juga dilakukan di Desa Bulu Putren dan Desa Ngelundo, Kecamatan Sukomoro.
Terdapat 164 petak lahan warga yang menunggu pembebasan.
Semua lahan tersebut nantinya akan dieksekusi.
Menunggu ketetapan hukum dari Pengadilan Negeri Nganjuk.